Perusahaan transportasi online Uber meluncurkan program khusus bagi peretas untuk meningkatkan sistem keamanan aplikasinya.
Program Bug Bounty menawarkan 10.000 dolar Amerika atau setara dengan 132.253.000 rupiah untuk masalah teknis yang ditemukan.
Uber juga akan memberikan 5.000 dolar Amerika atau setara dengan 66.226.000 rupiah bagi peretas yang menemukan masalah signifikan dan 3.000 dolar atau setara dengan 39.748.000 rupiah untuk masalah biasa.
Sebenarnya perusahaan teknologi lainnya juga memiliki program yang sama, akan tetapi jumlah uang yang ditawarkan Uber bernilai lebih tinggi.
Dolar Amerika atau setara Rp1.326.000 hingga 5.000 dolar Amerika atau setara Rp66.246.000.